Yang zonasi itu bisa membuat UDGL. Itu tidak, Pak. Yang hanya boleh mengatur pembangunan di Jakarta, pertama payungnya adalah Perda 1 2012 tentang RT RW, kedua Perda 1 2014 tentang RDTR untuk daratan, dan Perda yang akan dibahas ini untuk di daerah reklamasi.
Jadi seluruh bangunan tidak boleh ada kecuali dengan perda ini. Tidak ada urusan dengan perda zonasi.
Karena perzonasi yang Pak Gub bilang itu hanya mengatur tentang pulau pesisir dan keberadaannya, tidak mengatur tentang penataan ruangnya.
Saya mengingatkan Pak Gubernur, karena ini panjang Pak Gubernur, bahwa Undang-Undang 2006, Undang-Undang Nomor 26 2007 tentang penataan ruang, pelanggaran peruntukan itu dipidana, tidak lagi didenda, seperti Pak Gubernur sampaikan.
Itu pun dikuatkan dengan Perda 1 2012 tentang RT RW, pelanggaran peruntukan pidana.
Bukan lagi boleh didenda yang seperti Pak Gub sampaikan.
Itu perda sebelum ada Undang-Undang 26.
Saya mengingatkan karena ini perjalanannya panjang, Pak.
Baik, yang berikutnya.
Baik, Pak Gub.
Saya mendapat informasi pada awal bulan Maret.
Pada awal bulan Maret.
Sebelum paripurna, Pak Gubernur berada di ruang VIP, ruang tunggu.
Di situ hadir Pak Gubernur, Pak Sekda, Pak Taufik, dan pimpinan dewan lainnya.
Biasanya kalau mau paripurna belum kumpul, mereka kumpul dulu dalam ruang VIP, Pak.
Dalam pembahasan di situ informal, Ketua Balegda menyodorkan tentang tabel simulasi.
Tabel simulasi disampaikan ke Pak Gubernur.
Di situ ada Pak Sekda.
Itu perlu saya sangkal.
Tidak pernah ada sodorkan tabel informasi.
Saya bacakan dulu.
Makanya saya tegaskan.
Tidak ada sama sekali.
Nanti saya bacakan dulu ya Pak Gup ya.
Ini saya informasinya.
Jadi pernah disampaikan tentang simulasi yang nilainya 48 triliun.
Bahwa satu pulau kurang lebih 2,8 triliun.
Terus ditanya Pak Gup.
Jawabnya, waduh gede banget tuh.
Itu sama aja kita merampok swasta.
Nggak pernah saya ucapkan.
Itu saya yang membuat.
Makanya saya katakan itu total saya baca di berita.
Ya, jadi itu yang saya perlu sampaikan.
Karena waktu itu ada Pak Sekda dan beberapa teman-teman dewan.
Dan disampaikan juga.
Karena ini keterkaitan dengan perumusan yang tabel tadi.
Jadi ini terjadinya bulan Maret.
Tapi saya sampaikan Pak Hakim.
Saya menyangkal itu sama sekali.
Itu saya baca di berita.
Itu saya baca di berita.
Saudara M. Taufik seolah-olah saya ngomong.
Saya yang keluarkan.
Kenapa saya begitu semangat dapat angka ini?
Karena saya mau menyelesaikan banyak pembangunan di DKI.
Untuk rusun semua berapa triliun.
Kalau tidak pakai uang ini.
Saya juga mengancam kepada mereka.
Kalau Anda tidak mau.
Saya batalkan semua.
Saya ngomong berkali-kali di media.
Termasuk di YouTube.
Dalam rapat-rapat saya sangat jelas.
Jadi kalau fitnah seperti itu.
Hanya dapat data.
Keluarkan di YouTube saya.
Semua begitu jelas.
Bahwa kita harus minta uang kontribusi tambahan ini.
Karena untuk pembangunan.
Jadi kalau sampai sekarang dia katakan saya bilang ini merampok.
Saya sampaikan ngancam.
Kalau pengembang tidak mau.
Kami akan makan sendiri dengan BUMD kami.
Jadi ini urutannya yang Pak Saksi perlu sampaikan bahwa.
Pada pembahasan tentang tambahan kontribusi.
Itu pada tanggal 15 dan 16.
Kemudian pada tanggal 16.
Saksi yang lalu.
Pak Saipullah dan Bu Tuti menghadap Pak Gup.
Pada saat pembahasan.
Kemudian dapat informasi.
Menyetujui dengan pergub.
Sehingga timbullah draft yang kedua tanggal 22 Februari.
Draft itu hanya bunyinya pergub.
Dan di penjelasannya cukup jelas.
jadi tidak ada tambahan kontribusi
Kontribusinya disebutkan bahwa.
Besaran tambahan kontribusi diatur melalui Pergub.
Itu draft yang kedua.
Saya tidak lihat draft itu.
Saya nggak tahu perbedaan draft di Baleg dan di pemerintah.
Draft yang kedua itu bukan Balegda yang buat.
Draft yang kedua itu adalah yang diberikan oleh eksekutif.
Kepada legislatif atau Balegda.
Terhadap hasil pembahasan.
Pembahasan pada saat raperda.
Dari awal bulan Desember sampai dengan pertengahan Februari.
Saya menyampaikan itu sama Pak Gub.
Saya kira mesti ditanyakan teknis kepada Ibu Tuti.
Ya enggak, maksud saya.
Karena kalau sekda nggak bisa.
Saya menjelaskan sama Pak.
Karena Sekda ada pertemuan-pertemuan dengan Pak Taufik tanpa dipengetahui kami.
Bukannya masalah pertemuannya, Pak Gup.
Saya hanya menyampaikan bahwa.
Draft kedua hasil pembahasan.
Diserahkan oleh eksekutif kepada legislatif.
Tertanggal 22 Februari.
Itu draft itu bunyinya bahwa.
Mekanisme dan cara bayar kontribusi tambahan diatur melalui pergub.
Dalam pasal penjelasannya dinyatakan cukup jelas.
Itu draft kedua.
Draft kedua yang dari eksekutif.
Bukan dari legislatif nggak punya draft.
Yang kemudian setelah itu.
Ternyata berbeda dengan catatan sekwan.
Yang kemudian ada pertemuan dengan Tuti.
Yang kemudian ada sinkronisasi itulah.
Dasar itu kemudian tabel itu timbul.
Karena pada saat informasi yang
Saudara Ketua Balegda.
Itu dinyatakan merampok swasta.
Itulah yang kemudian akhirnya timbul draft baru.
Tentang penjelasan tadi.
Bukan merubah pasal pada pasalnya.
Justru Ibu Tuti bilang sama saya.
Ini kata Pak Taufik.
Bapak udah setuju.
Itu yang saya ngamuk besar.
Saya sampai bilang kurang ajar.
Ini gila brengseknya luar biasa.
Ini bisa panggil Bu Tuti.
Justru saya katakan.
Inilah permainan di Balegda.
Kalau kayak begini saya bilang.
Buat apa saya udah ngomong di media?
Ngomong di YouTube.
Saya sudah menerima pembayaran kontribusi dari orang.
Kalau saya membatalkan ini.
Saya digugat dari pengembang.
Justru saya katakan.
Saya marah sama Bu Tuti.
Kalau saya terlibat ngomong seperti itu.
Saya tidak mungkin marah seperti ini.
Saya hanya menjelaskan ke Pak Gup.
Bahwa story kronologis yang dibuat Bu Tuti adalah tadi.
Bahwa tanggal 28.
Draft itu setelah hasil pembahasan dikirim.
Kemudian draft itu bunyinya tadi.
Berdasarkan pergub dengan catatan penjelasan cukup jelas.
Kemudian dalam perjalanannya.
Draft itu dibahas di dewan.
Ternyata enggak sinkron dengan hasil pembahasan.
Adalah kemudian pembahasan tanggal 24.
Yang mensinkronisasi perbedaan 13 item perbedaan yang dibuat Ibu Tuti.
Bukan, sebentar Pak.
Saya harus tegaskan.
Di sini persoalannya bukan soal draft.
Saya nggak ngerti teknis.
Kalau pembicaraan adalah Pak Sekda segala macam.
Apalagi saudara Sekda mau mencalonkan diri jadi wagub.
Jadi kalau Anda menggaet sekda,
Sekda berteman dengan Taufik.
Ini Anda sudah politik.
Ini persoalan saya adalah.
Jadi kalau Anda bicara teknis.
Saya tidak pernah baca draft.
Tapi begitu draft ini datang.
Ibu Tuti mengatakan.
Ini sudah disetujui oleh gubernur.
Ini yang saya marah.
Berarti mau melakukan penipuan.
Oleh saudara Taufik.
Kepada anak buah saya.
Untungnya anak buah kami.
Semua yang Bu Tuti dan Bu Vera.
Pak Asbang sadar betul.
Di dalam rapat tidak mungkin saya bersandiwara.
Rapat di-upload di YouTube.
Bagaimana bisa sekarang Pak Saudara Taufik?
Ini sudah disetujui oleh saya.
Jadi saya kira jangan memperpanjang soal draft.
Intinya sekarang adalah.
Dengan berbohong kepada Tuti.
Di ruang rapat bilang merampok.
Mana bisa merampok?
Ini saja orang keberatan.
Yang mulia, saya keberatan.
Kalau Anda bicara soal teknis.
Saya tidak kuasai.
Makanya saudara tersangka.
Lebih menguasai teknis.
Mana undang-undang, mana perda.
Karena bukan urusan saya.
Kenapa emas ditukar dengan perunggu?
Itu saja yang kita tekankan di sini.
Saya hanya memastikan aja bahwa.
Draft kedua itu yang disampaikan.
Di DPRD atau di Balegda tidak ada draft.
Draft yang dipegang hanya draft pertama.
November.
Berdasarkan pengajuan dari eksekutif.
Draft kedua tanggal 22 Februari.
Berdasarkan pengajuan eksekutif.
Itu aja, terima kasih.
Mungkin saya izin tambahkan Pak Hakim.
Itu yang saya sampaikan.
Mereka mau main mata.
Sekda sodorkan perda yang bilang pakai pergub.
Tapi draft pergubnya tidak disediakan.
Di situlah saya tekankan.
Kalau mau perda seperti ini draftnya.
Dengan catatan draft pergubnya siap juga.
Sejak itulah akhirnya balik lagi ke sini.
Nah, pertanyaan saya.
Kalau mereka sepakat draft itu dari kami.
Tidak ada masalah lagi kita.
Kenapa tidak jadi paripurna?
Karena saya meminta draft pergub di awal.
Tidak boleh nunggu.
Karena itu tidak adalah.
Maka batal lagi paripurnanya.
Jadi intinya saya menarik kesimpulan apa?
Kesimpulan saya sangat jelas.
Tidak mau diperdakan.
Tapi pergubnya tidak disiapkan.
Bisa saja menunggu saya cuti.
Baru dikeluarkan pergubnya.
Makanya saya tidak mau.
Saya katakan pergub harus siap.
Hari diparipurnakan.
Dan saat itu tidak berani.
Mereka membuat paripurna.
Makanya deadlock lalu mengusulkan ini.
Lalu saya marah.
Pernyataan saudara saksi mengenai ini sudah berulang ulang.
Ya, menurut hemat kami.
Tolong yang dijawab itu pertanyaan.
Saya sudah jawab tidak ada pernyataan saya seperti itu.
Cukup, saya kira cukup.